Enteng 853 Alpha Teng, bandara Teng.

Namanya diperdengarkan saat melewati pintu lintasan, baik yang terjaga maupun yang tidak terjaga.
Saat masuk dan berangkat stasiun, serta saat melewati lengkungan.
Di Kopi Bapak PPKP, terima kasih.
Murah dan bebas macet.
Menjadi alasan para komuter atau pelaju di daerah-daerah penyangga Jakarta.
Memilih kereta rel listrik atau kereta komuter.
Sebagai moda transportasi untuk pergi dan pulang kerja.
Berdasarkan data dari PT Kereta Komuter Indonesia pada Oktober 2020.
Jumlah penumpang kereta Jabodetabek lebih dari
700 ribu orang setiap hari kerja.
Sedangkan pada akhir pekan, jumlah penumpang berkisar 500 hingga 600 ribu orang per hari.
Jumlah ini masih di bawah angka sebelum pandemi.
Pada 2019, jumlah penumpang kereta komuter mencapai lebih dari 900 ribu orang per hari.
Depok, Jawa Barat.
Menumpang KRL untuk berangkat dan pulang dari tempat kerjanya di Matraman, Jakarta Timur.
Ia rutin naik KRL sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Bersama sejumlah komuter lainnya, Resti mengelola KRL Mania.
Komunitas penumpang KRL Jabodetabek yang berdiri pada 2004.
Lebih dari seperempat abad menjadi penumpang KRL.
Punya banyak cerita seputar kereta komuter.
Dan penumpangnya.

Tertahan karena tawuran, pernah.
Kereta tertahan karena tabrakan pernah.
Biasanya tawuran di Manggarai.
Kecopetan juga pernah.
Waktu naik kereta ekonomi.
Pedagang kan seliweran, termasuk juga topeng monyet.
Masuk ke dalam kereta gitu kan.
Kalau sekarang stasiun steril.

Padatnya angkutan umum termasuk KRL.
Membuka peluang terjadinya tindak kriminal.
resti menggunakan komputer yang berkualitas kecil
Mencatat sepanjang 2022 saja.
Terdapat 33 kasus pelanggaran hukum.
Di dalam kereta dan di area stasiun.
Perinciannya, 20 kasus pencopetan atau pencurian.
Dan 13 kasus tindak asusila.
Salah satu upaya yang dilakukan oleh PT KCI.
Untuk mengantisipasi tindakan kriminal tersebut.
Adalah memasang kamera CCTV analitik.
Di stasiun stasiun KRL.
Wajah para pelaku kriminal di kereta direkam di database.
Orang-orang tersebut dapat dicegah masuk.
Dan menggunakan fasilitas KRL.
Dengan pengawasan yang dilakukan di komputer control room.
Jadi ketika data yang sudah kita masukkan ke dalam database ya.
Dia nanti akan otomatis di sistem kami ada notifikasi.
Ada notifikasinya ya?
Benar, ketika nanti tersangka yang memiliki kemiripan.
dengan database yang ada di stasiun stasiun krl
Langkah awal adalah melakukan verifikasi digital terlebih dahulu.
Verifikasi digital itu untuk memastikan bahwa
Benar-benar itu adalah tersangka yang sama.
Dengan yang ada di database identik.
Jika memang setelah dilakukan verifikasi digital.
Itu adalah orang yang
kemudian kami dari control room
Kemudian kami dari kontrol.

Akan berkomunikasi ke.
akan berkomunikasi ke petugas kota krl

Untuk dari petugas keamanan mengamankan penumpang tersebut. Ya.
Untuk dilakukan verifikasi fisik.
untuk dilakukan verifikasi fisik
Para penumpang yang menjadi korban tindak kriminal di dalam KRL.
Maupun di lingkungan stasiun.
dapat menghubungi hotline dua puluh satu satu ratus dua puluh satu
Yang aktif selama 24 jam.
Pada 2022, jumlah perjalanan kereta rel listrik di Jabodetabek.
Telah mencapai lebih dari 1.000 perjalanan per hari.
Tak hanya melayani Jakarta Bogor.
KRL Jabodetabek saat ini juga memiliki jalur ke daerah-daerah penyangga ibu kota lainnya.
Yaitu Bekasi, Cikarang, Rangkas Bitung, dan Tangerang.
Panjang jalur kereta rel listrik saat ini dari 400 km.
Dengan jumlah pemberhentian lebih dari

krl beroperasi setiap hari antara pukul sebelas tiga puluh jam atau sebelas tiga puluh jam

Saat ini, pusat pengendalian operasi perjalanan semua kendaraan berbasis rel.
Di wilayah daerah operasi 1 PT KAI.
Yang meliputi wilayah Jabodetabek, Merak, Sukabumi, hingga Cikampek.
Dilakukan di gedung Operation Control Center atau OCC Manggarai, Jakarta Pusat.

Untuk memonitor pengendalian perjalanan kereta terdapat berbagai instrumen.
Salah satunya adalah wall display berukuran 25 x 3 meter.
Yang menampilkan nomor kereta, posisi pergerakan kereta, dan jalurnya.
Di OCC Manggarai, petugas pengendali perjalanan kereta api atau PPKP terpusat.
Akan selalu berkomunikasi dengan masinis maupun petugas pengatur kereta api atau PPKA.
Di wilayah operasi masing-masing 24 jam setiap hari.
Mulai dari informasi nomor dan posisi kereta.
persiapan keberangkatan kereta perjalanan kereta dan perjalanan kereta terpusat
akan selalu berkomunikasi dengan masinis maupun petugas pengatur kereta

Mengingatkan pesan-pesan keselamatan.
Diinformasikan dari OCC.
Masuk Pak BPKB. Ya Mas, ini
di informasikan dari osc simanggarai

Masih ada KA 4114. PPKP.
dibanding rangkaian kereta komuter
Prioritas perjalanan bagi kereta api penumpang jarak jauh.
sedikitnya perjalanan kereta api di wilayah operasi masing masing dua puluh empat jam setiap hari
3 menit sebelum kereta api jarak jauh berangkat ataupun melintas.
Kereta komuter akan diarahkan untuk berhenti.
Dan menunggu di jalur lintasan lainnya yang steril di stasiun.
Kereta komuter baru diizinkan berjalan kembali setelah kereta api jarak jauh melintas.
Kecepatan KA Komuter dan KA Jarak ini beda ini.
Komuter itu hanya 70 km per jam.
Sedangkan KA Jarau bisa kalau di lintas layang itu bisa sampai 90 km per jam.
Jadi nanti dia akan ketahan-tahan nanti.
Maka itu diberikan prioritas ya bagi kereta api.
Karena kecepatannya pun juga berbeda dengan Commuter Line.
Ini udah mulai bergerak ini.
Sudah mulai bergerak masuk ke jalur 2 Cakung.
Ini jalur dua Cakung.
Ini jalur 1, komuter tempat tadi disusul ya.
Sedangkan yang menyusul KA 82 ini sudah mulai bergerak jalur 2.
Nah, nanti setelah dia berada di lokasi ini, di trace circuit ini.
Teman-teman PPK apa itu Cakung mulai membuat set route keberangkatan.
Untuk KA 5516.
Bravo jalur 9 KA 853 Alfa Tanah Abang Ijo.
Selain pengendalian operasi oleh petugas PPKP di OCC.
Juga terdapat PPKA atau petugas pengatur perjalanan kereta api.
Yang bertugas melakukan pengaturan KRL ketika akan masuk ataupun berangkat.
Khusus di stasiun yang menjadi wilayah operasinya.
Sertifikasi kecakapan PPKA diterbitkan oleh Direktorat Jenderal Perkeretaapian Kementerian Perhubungan.
Dengan masa berlaku 4 tahun.
Yang membahayakan hidup orang itu juga kan melanggar hukum.
Sehingga setiap kali terjadi kejadian seperti itu kami juga membuat laporan kepada kepolisian.
Saat ini terdapat 463 orang masinis dan 60 penyelenggara.
Masinis yang bertugas di KRL Jabodetabek. Masinis wajib menaati sejumlah aturan ketika berada di
Dalam kabin untuk mengendalikan kereta. Di antaranya, dilarang membawa ponsel dan tidak boleh merokok.
Selain itu, masinis harus menaati batas kecepatan KRL yang diizinkan, yaitu 63 sampai 70 km per jam.
Untuk relasi Jakarta Bogor dan 90 km per jam untuk rute ke Cikarang, Bekasi.
Andik Kristianto bertugas sebagai masinis KRL Jabodetabek.
Setiap kali bertugas, ia harus datang paling lambat 45 menit sebelum jadwal keberangkatan pertama.
Ia harus melapor ke penyelia kedinasan, dilanjutkan dengan melihat kode dinas dan presensi.
Ia lalu melakukan tes kesehatan di pusat kesehatan stasiun.
Selain pengecekan suhu tubuh, saturasi, dan denyut nadi, Andik juga diwawancarai seputar keluhan penyakit.
Hingga masalah psikologis seperti masalah keluarga.
Setelah mendapatkan surat keterangan sehat, Andik wajib lapor kembali ke penyelia kedinasan.
Di sini, Andik maupun masinis lainnya yang akan bertugas akan mengikuti asesmen.
Di antaranya melalui tunjuk sebut.
Andik harus menunjuk dan menyebut 10 semboyan atau simbol indikator yang sehari-hari berada di lintasan.
Ataupun kabin kereta.
Seperti pengereman dan voltmeter.
Mereka membawa ribuan ya penumpang kami ketika mereka sedang berdinas.
Itu makanya harus sehat.
Yang kedua, mereka harus lulus assessment.
Assessment dalam arti apa sih yang harus dia lakukan selama perjalanan.
Tunjuk sebut, pengenalan sinyal-sinyal dan yang lain supaya kami tahu bahwa mereka memang siap ya untuk melakukan dinas perjalanan KRL pada saat itu.
Memasuki kabin masinis, sejumlah prosedur kembali Andik lakukan sebelum berangkat.
Yaitu melakukan pengecekan langsung terhadap instrumen perjalanan seperti handle rem, tuas powering, hingga radio.
Setelah semua dipastikan tidak bermasalah, Andik pun memasukkan master key untuk menyalakan kereta.
Suka duka mewarnai perjalanan Andik mengoperasikan KRL Jabodetabek selama 7 tahun ini. 5 berjalan, 40 telah diberikan, pintu tertutup.
Setahun yang lalu, kereta yang ia operasikan menabrak orang dalam perjalanan.
Berjalan, 40 telah diberikan, pintu tertutup.
Pada waktu kita berangkat dari stasiun Bogor, itu orang lalu lalang di perlintasan rel.
Jadi sudah jaraknya sudah dekat, kita tidak bisa melakukan pengereman secara mendadak.
Karena kembali lagi kita juga harus memikirkan keselamatan penumpang kita.
Karena kalau kita melakukan pengereman mendadak itu terutama kita bisa roda kereta itu bisa anjlok.
Itu pun kalau anjlok dalam keadaan kereta berjalan dengan kecepatan tinggi, itu bisa terjadi guling, kereta guling, ataupun kecelakaan yang lebih parah.
Menurut manajemen PT KCI, kecelakaan yang paling sering melibatkan KRL Jabodetabek adalah tabrakan akibat kendaraan lain masuk ke jalur kereta di perlintasan-perlintasan kereta tak resmi.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2007.
Perkereta apian, kereta api memperoleh prioritas dalam perjalanan.
Dalam pasal 124 disebutkan, pada perpotongan sebidang antara jalur kereta dan jalan raya, pemakai jalan wajib mendahulukan kereta api.
Jadi kalau dibilang kecelakaan, justru kami yang merasa dirugikan, tidak hanya dari sisi finansial.
Tetapi itu membahayakan ribuan penumpang KRL ketika kita melanggar untuk aturan menyeberang.
Di tempat-tempat yang tidak resmi.
Setiap kali terjadi kejadian seperti itu, kami juga membuat laporan kepada kepolisian.
Para masinis diwajibkan menjalani proses sertifikasi ulang di simulator setiap 6 bulan sekali di gedung simulator KRL di Depo KRL Depok, Jawa Barat.
di lokasi ini terdapat simulator dengan kondisi instrumen yang serupa
Di lokasi ini terdapat simulator dengan kondisi instrumen yang serupa.
Dengan kabin KRL tipe JR 205 yang saat ini digunakan.
Kompetensi dan kecakapan masinis akan dinilai oleh instruktur yang berada di ruang kendali yang terpisah dari simulator.
Di dalam ruang simulator, para masinis yang akan menjalankan simulasi harus melakukan prosedur yang sama.
Seperti ketika akan mengoperasikan KRL operasional.
Setelah melakukan pengecekan instrumen kabin, masinis akan melakukan pemberitahuan kepada instruktur.
Untuk memulai perjalanan.
Instruktur simulator di ruang pengendali dapat mensimulasikan perjalanan kereta.
Di dalam berbagai kondisi waktu dan cuaca.
Setelah memberikan simulasi perjalanan dalam kondisi siang dan normal,
Instruktur akan melakukan pengujian terhadap masinis pada perjalanan malam dan hujan.
Dari ruang pengendali, instruktur juga dapat mengatur simulasi berbagai macam rintangan yang dihadapi masinis di jalur rel kereta.
Seperti mobil berbagai ukuran, manusia, dan hewan ternak.
Ketika terjadi tabrakan, simulator ini dapat mensimulasikan getaran maupun goncangan yang dialami oleh kereta secara nyata.
Untuk dapat kembali bertugas menjalankan KRL, masinis harus memperoleh nilai sempurna 100 dalam perjalanan melalui simulator. Jangan keinjak, oke.
Cnn Indonesia memperoleh izin.
Untuk mensimulasikan perjalanan KRL di simulator.
Tangannya harus siap di posisi handle. Harus siap di posisi handle.
Tangan kirinya di powering. Oke. Pegang, oke. Di sini.
Terus suling dulu atau klakson di bagian Oh, ini klakson.
Tinggal diinjak lagi.
Biasanya berapa kali, Mas? Sekali?
Satu kali panjang saja. Satu kali cukup. Oke.
Tinggal di powering 1 sampai 5.
1 sampai 5 ya. Ini dilepas gak apa-apa? Nah, nggak apa-apa. Nanti sudah kecepatan. Oke.
Sesuai. Kita juga.
Masinis harus melihat persinyalan.
Di sini ada sinyal blok.
Jadi masinis kalau sudah melihat contoh semboyan 5 atau warna hijau, kita harus tunjuk sebut, Mbak.
Kita itu kalau lampunya hijau atau semboyan 5 itu berarti depannya aman.
Kira-kira kita berapa lama lagi sampai stasiun nih, Mas?
Ini udah mau masukin stasiun.
Saya harus ngerem pelan-pelan.
Ya, sudah melakukan pengereman.
Terus?
Ditahan aja.
Baru. Oke. Lagi.
Lagi. Oke, tahan. Pasar.
Baru. Jadi remnya itu.
Siap. Kurangin lagi.
Lagi rilis.

belum pas stasiun
Panel.
Nah, ini belum pas ini. Saya belum masuk stasiun ya. Belum pas stasiun. Masih di tengah-tengah stasiun. Jadi masih di tengah stasiun. Oke.
Kepentingan keselamatan, setiap KRL.
Yang beroperasi dilengkapi.
Diinjak dan.
Alarm tidak direspons. Hal tersebut mengindikasikan masinis kehilangan kesadaran.
Dan KRL secara otomatis akan mengurangi kecepatan hingga berhenti. Viral, geng.
Akan menyangkut atau merusak jaringan LAA. Ya.
Akan menyebabkan kabel LA itu putus.
KRL berjalan dengan cara mengkonversi energi listrik menjadi gerak.
Jaringan kabel listrik yang dinamakan.
Menggunakan listrik aliran atas atau LAA.
Membentang di atas jalur rel untuk memberikan daya listrik ke KRL Jabodetabek.
Gardu induk PLN menyuplai listrik dengan tegangan 20.000 volt AC.
Yang kemudian diturunkan melalui trafo step down menjadi 1200 volt AC.
Output arus AC tersebut lalu dikonversi melalui alat rectifier.
Atau penyearah gelombang menjadi tegangan

Ampere untuk kemudian disalurkan melalui jaringan listrik aliran atas ke KRL.
Yang berfungsi memutus secara otomatis aliran arus listrik.
Bila ada gangguan kelistrikan di LAA maupun di kereta.
Jadi sistem gardu traksi dari 56 gardu traksi tersebut.
Itu sistem kerjanya paralel.
Jadi kalau PLN di salah satu gardu mati kan kita suplai utama dari PLN, Pak.
Dia masih dapat dari gardu sebelahnya.
Kalau HSEB itu otomatis, Pak.
Jadi dia di HSCP itu bisa disetting.
Apabila ada arus melewati 4000 ampere,
Dia otomatis ngetrip sendiri, putus sendiri.
Terdapat empat jenis kabel yang membentang di atas jaringan KRL.
Dengan urutan dari paling bawah adalah kabel kontak atau kabel troli.
Yang berfungsi untuk mengalirkan arus listrik ke KRL.
Melalui alat pantograf.
Lalu ada kabel messenger.
Yang berfungsi menggantung kabel kontak agar tetap lurus.
Tidak kendor ataupun melengkung.
Selanjutnya kawat feeder dengan fungsi utama menyalurkan arus listrik.
Dan di bagian paling atas terdapat kabel OHGW.
Yang berfungsi untuk memproteksi jaringan dari sambaran petir.
Tadi yang di atas untuk di jaringan ada OHGW.
Jadi untuk menyarukan ada petir di petak jalan.
Kawat yang paling atas itu yang tersambar duluan.
Dari situ nanti ada kawat pentanahan, dibuang ke pembumian.
Saat ini PT KCI memiliki 1.150 unit kereta.
Yang disusun menjadi 115 rangkaian kereta atau stamp formasi.
Masing-masing terdiri atas 8, 10, dan 12 gerbong kereta.
sembilan puluh enam rangkaian kereta dioperasikan oleh pt kci
Dioperasikan secara harian.
Sementara unit kereta lainnya menjalani maintenance.
Overhaul atau berfungsi sebagai kereta feeder.
Ketika penumpang padat di Stasiun Manggarai dan Tanah Abang.
Hampir semua KRL yang beroperasi di Jabodetabek saat ini.
Merupakan buatan Jepang dan telah berusia lebih dari 20 tahun.
Salah satu tempat perawatan kereta-kereta tersebut adalah Depo KRL Depok, Jawa Barat.
Depo yang mulai beroperasi pada 2008 ini memiliki luas sekitar 26 hektare.
Dilengkapi 28 railway track serta dapat menampung 336 unit kereta.
Sekitar 300 orang teknisi dengan berbagai macam keahlian.
Melakukan perawatan KRL secara berkala.
Perawatan kereta dilakukan secara harian, bulanan, 3, 6, dan 12.

Atau perawatan besar dilakukan 4 tahun sekali.
Dalam kegiatan perawatan bulanan.
Dilakukan penggantian pelumas dan perbaikan komponen-komponen yang rusak.
Di antaranya adalah perawatan pantograf dan sistem bantu seperti pendingin udara.
Jumlah pantograf untuk kereta stamformasi 8 sampai 10 gerbong, 2 sampai 3 unit.
Sedangkan kereta Stamformasi 12 memiliki 4 pantograf.
Bagian utama yang harus diperiksa adalah kontak strip atau komponen utama pantograf.
Yang bergesekan langsung dengan kabel LAA.
Dalam satu bulan, ketebalan kontak strip rata-rata akan terkikis 3 mm.
Pelumasan dan pembersihan juga dilakukan pada engsel-engsel sudut pergerakan pantograf.
lalu pengganti pantograf
lalu pengganti pantograf
Terkikis sampai harus diganti kembali itu di 10 mili.
Kalau boleh tahu, kalau misalnya tidak diganti nih Pak dalam 10 mili itu,
Ada indikasi seperti kerusakan atau apakah yang mengganggu kereta nantinya?
Resikonya akan sangat fatal sekali apabila sudah di bawah ketentuan yang ditentukan.
Itu akan menyangkut atau merusak jaringan LAA.
Ya, akan menyebabkan kabel LAA itu putus.
Pada perawatan besar atau overhaul, dilakukan pembongkaran terhadap kereta dan penggantian komponen-komponen di dalamnya.
Gerbong kereta akan diangkat, dipisahkan dari bugi, suatu kerangka atau sasis yang berisi sistem roda kereta di bagian bawah gerbong.
Overhaul satu rangkaian KRL rata rata membutuhkan waktu hingga 22 hari kerja.
Salah satu sistem yang dibongkar dan diganti komponennya adalah sistem rem KRL e-Relay Valve.
Pengereman KRL menggunakan sistem elektropneumatik, yaitu memanfaatkan tekanan udara yang dibantu dengan sistem kelistrikan untuk melakukan gerak pengereman.
Pengereman KRL dilakukan secara bertahap, dari rilis, pengereman tahap 1 sampai 7, hingga emergency.
Setelah tuas rem ditarik dari tahap rilis hingga emergency, KRL membutuhkan jarak 120 hingga 100.

Pengujian kebocoran udara, fungsi maupun kapasitas udara dilakukan setelah pemasangan komponen baru rem.
Mas Abro bisa dijelaskan nih ada berapa tahapan dalam pengereman kereta, Mas?
Kalau di pengereman kereta ada 9 tahapan, dari posisi rilis 1 brake 8 sampai dengan brake emergency.
Tekanannya start dari berapa, Mas?
Kalau rilis di 0 kPa, brake 150, dan di tekanan penuhnya di emergency brake di 410 kPa.
Kalau misalnya kurang dari standar yang ditentukan, Mas, itu apa yang dilakukan?
Apabila tidak sesuai standar, itu akan dilakukan revisi ulang di meja revisi di sebelumnya.
Di setiap unit gerbong kereta KRL terdapat 4 wheelset.
Atau 8 keping roda.
Roda besi KRL memiliki batas ukuran maksimum diameter 860 mm.
Proses operasional KRL di atas rel dapat mengakibatkan kerusakan di permukaan roda besi.
Sehingga diperlukan proses pembubutan secara berkala untuk menghaluskan kembali permukaan roda.
Pembubutan pada akhirnya dapat membuat ukuran roda besi berkurang.
Untuk itu, penggantian harus dilakukan bila ukuran roda besi telah mendekati ukuran batas.
Minimum diameter 780 mm.
Biasanya di jalan rel kan nggak, biasanya suka ada debu apa kerikil gitu kan ya.
Nah, dia bisa merusak permukaan ini.
Sehingga ada keluhan misalkan ada catatan dari harian atau bulanan.
Oh, ini roda nih ada benjol atau keropos.
Itu harus dilakukan pembubutan ulang lagi.
Setelah melalui berbagai macam perawatan rutin dan overhaul,
KRL harus mendapatkan sertifikasi dari Direktorat Jenderal Perkeretaapian Kementerian Perhubungan.
Agar dapat dinyatakan layak untuk melakukan perjalanan mengangkut para komuter Jabodetabek sejak subuh hingga malam tiba.